Kasus dugaan korupsi KTP elektronik yang menyeret Ketua DPR Setya Novanto menjadi perhatian parlemen luar negeri.
Politisi Partai Demokrat Nur Hayati Assegaf yang juga Ketua Kerjasama Antar Parlemen Internasional mengaku
DPR mendapat banyak surat dari parlemen negara lain yang mempertanyakan kasus Ketua DPR Setya Novanto.
Namun hingga kini DPR RI belum membalas secara resmi surat-surat tersebut.
DPR menunggu sikap resmi dari Mahkamah Kehormatan Dewan apakah Novanto melanggar etika atau tidak.
Saya sebagai Ketua Badan Kerjasama Antar Parlemen, kami mendapatkan banyak sekali surat dari parlemen-parlemen luar negeri.
Yang menanyakan tentang bagaimana kejelasan kasus Pak Setya Novanto.
Dan ini juga kami masih menunggu untuk menjawab karena menjadi bagian dari tugas diplomasi.
MKD bersidang, kita akan tunggu ya hasilnya apa.
Juga MKD saya kira akan memproses.
Keputusannya ada di MKD, tapi prosesnya saya kira akan berjalan.
Karena saya yakin MKD akan melakukan proses ini. Tidak.